Ya, sementara itu dua calon haji embarkasi Surabaya, Lamongan dan Trenggalek meninggal dunia sebelum sempat berangkat ke Tanah Suci.
Keduanya meninggal karena sakit pada Rabu 2 Agustus 2017.
Dua calon haji yang meninggal yakni Samsul bin Kasio usia 70 tahun, kloter 19 asal Lamongan.
Dan Sunyoto bin Safawi, usia 65 tahun, kloter 9 asal Trenggalek.
Jemaah kloter 19 seharusnya berangkat pada Rabu 2 Agustus dan jamaah kloter 9 berangkat pada 31 Juli 2017 lalu.
Kedua calon haji ini diketahui sudah sakit sebelum masuk ke asrama haji.
Samsul bin Kasio menderita gangguan pernafasan saat di asrama haji dan belum sempat dirujuk ke Rumah Sakit Umum Haji.
Sedangkan Sunyoto bin Safawi meninggal dunia di Rumah Sakit Umum Haji karena sakit kanker.
Tadi jam.
Ini dikarenakan oleh keganasan atau cancer.
Kemudian yang meninggal di asrama haji karena gagal nafas akibat gangguan di paru-parunya.
Di mana sebelumnya di pencatatan buku kesehatan haji jamaah bersangkutan ada riwayat PPOK atau penyakit paru obstruktif kronis.

Saat ini jenazah sudah dibawa kembali ke daerah masing-masing.
Menurut Panitia Pelaksana Ibadah Haji dan Umroh Jawa Timur, calon haji yang telah meninggal dunia tidak dapat digantikan oleh siapa pun, termasuk keluarganya.
Hal ini agar kuota haji bisa diisi oleh calon haji yang sudah mendaftar sebelumnya.
Sementara itu, hingga Selasa 1 Agustus 2017, jemaah calon haji yang sudah diberangkatkan dari embarkasi Surabaya sebanyak 6.600.